Sementara penanganan ratusan rumah yang rusak akibat gempa bumi di Pulau Sapudi, Kabupaten Sumenep dipastikan selesai akhir Desember 2018 mendatang.
Pangdam 5 Brawijaya, Mayjen Arif Rahman, memantau proses pemulihan melalui udara dan memberi bantuan medis kepada para korban.
Disambut jajaran TNI Polri dan pemerintah kabupaten, Pangdam 5 Brawijaya Mayjen Arif Rahman tiba di Pulau Sapudi, Sumenep, Selasa pagi.
Pangdam ingin melihat langsung pemulihan 720 rumah yang rusak akibat gempa bumi sebesar 6,7 skala Richter yang terjadi pada pertengahan Oktober lalu di Pulau Sapudi.
Untuk pemulihan permukiman korban terdampak dipastikan akan selesai pada akhir Desember tahun ini.
Selain mengunjungi korban, Pangdam 5 Brawijaya juga menggelar pengobatan gratis bagi korban bencana sebagai rangkaian perayaan Hari Juang Kartika dan Hari Ulang Tahun Kodam Brawijaya ke.
Sekalian saya melihat bagaimana perkembangan renovasi rumah dan prasarana umum yang terkena dampak bencana.
Tadi Dandim sudah menyampaikan dari 720 rumah yang terkena dampak itu akhir Desember sudah selesai semuanya.
Gempa bumi yang terjadi di Pulau Sapudi terjadi pada 11 Oktober 2018, di mana menyebabkan 720 rumah rusak serta 3 korban meninggal dunia. Ahmad.